Varian AY.4.2 alias varian Delta Plus masuk dalam varian Delta Plus sudah terindikasi di negeri jiran.
Seperti apa karakteristik varian baru ini dan apakah membatasi mobilitas bisa menjadi langkah mitigasi atau antisipasi ya.
Untuk membahasnya malam hari ini bergabung melalui sambungan Zoom, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular P2PL sekaligus jubir vaksinasi COVID-19,
Kementerian Kesehatan Siti Nadia Tarmizi.
Bu Nadia, selamat malam. Dan juga hadir bersama kami Ketua Bidang Pengembangan Profesi Persatuan Ahli Epidemiologi Indonesia, Bu Mas Dalina Pane.
Selamat malam, ibu-ibu.
Selamat malam Mbak Tiffany, selamat malam Bu Nadia.
Baik, terima kasih. Saya akan ke Bu Nadia terlebih dahulu.
Sampai dengan sekarang hasilnya memang belum ditemukan ya, varian AY.4.2 atau yang masuk dalam Delta Plus ini.
Tapi kita perlu tahu karakteristik.
Jadi memang betul ya Mbak Tiffany.
Sampai sekarang memang kita belum mendeteksi adanya varian Delta, khususnya AY 4.
Tapi kalau kita lihat turunan dari varian Delta yang kita ketahui di bulan Juli itu menyebabkan tingginya kasus, yaitu B.
17.2, saat ini di Indonesia sudah kita temukan ada turunannya kurang lebih 22 ya yang sudah kita identifikasi.
Kalau di global itu ada sekitar 75 dilaporkan varian daripada turunan daripada varian Delta tadi ya.
Nah, karakteristiknya mengapa kemudian Badan Kesehatan Otoritas Inggris mengatakan bahwa AY 4.2 ini perlu diwaspadai.
Karena diperkirakan tadi.
Varian ini adalah yang kemudian menyebabkan terjadinya peningkatan kasus di Inggris.
Dan ada perkiraan bahwa varian ini dikatakan lebih cepat menular dan juga mempengaruhi efikasi daripada vaksin ya.
Nah, tentunya kalau kita melihat saat ini sudah 42 negara yang melaporkan adanya varian AY.4.2 ini termasuk Singapura dan Malaysia.
Yang artinya kalau kita lihat dari sisi jarak ini sudah dekat ya dengan Indonesia.
Dan ini kita ketahui bahwa negara negara dari Malaysia khususnya dan Singapura ini tentunya kita tahu banyak warga negara Indonesia yang bekerja di dua negara ini, termasuk juga di negara Timur Tengah yang juga sudah ada melaporkan adanya varian
Nah, ini menjadi kewaspadaan kita tentunya.
Oke, Bu Nadia, varian ini kan lebih cepat menular dan juga lebih cepat berevolusi ya.
Bahkan temuan di Inggris ini mendominasi.
Kasus-kasus yang ada di Inggris di sana dan gak jauh dari Indonesia, di negara tetangga Malaysia dan juga Singapura juga sudah ditemukan.
Mitigasi apa agar varian ini tidak menular di Indonesia, agar Indonesia tidak menjadi rumah bagi si varian yang cepat sekali penularannya ini?
Iya, tentunya penguatan di pintu masuk negara ya.
Tadi kita harus mewaspadai khususnya baik itu WNA maupun WNI yang merupakan misalnya PMI.
Yang datang dari negara negara tersebut.
Dan ini kalau kita berbicara mengenai pintu masuk negara, bukan hanya pintu masuk dari udara ya.
Kalau dari udara untuk exit dan entry testnya artinya pemeriksaan PCR 3 kali negatif itu rata rata sudah dilakukan dengan baik.
Tapi kita harus tentunya lebih kuat lagi untuk memperhatikan pintu masuk khususnya dari darat maupun dari laut ya.
Karena ini pemeriksaan.
Untuk PCR pertama dan kedua ini kalau kita lihat terutama yang kedua ya masih belum mencapai angka 80% ya.
Jadi ini yang harus artinya semua khususnya pelaku perjalanan dari luar negeri.
Terutama dari negara negara yang kemudian melaporkan ada varian AY 4.2 ini.
Betul-betul dipastikan pemeriksaan PCR-nya harus 3 kali negatif dan melakukan karantina ya.
Setidaknya karantina itu kalau dia sudah vaksin 2 kali itu bisa 3 hari.
Tapi kemudian kalau dia vaksin hanya satu kali itu harus tetap 5 hari.
Dan dipastikan penerapan ini dilakukan.
Dan untuk kasus-kasus yang positif langsung dilakukan pemeriksaan genome sequencingnya.
Sehingga kita pastikan bahwa kita mendeteksi varian AY 4.2 ini.
Dan yang positif COVID dengan kondisi ini bisa dilakukan penanganan pengobatan sampai betul-betul dinyatakan sembuh.
Baru kemudian menuju tempat.
Oke, selain pemeriksaan tes PCR yang diperkuat.
Kemudian penjagaan di perbatasan.
Melalui pintu masuk udara, laut, dan darat.
Menarik juga kalau kita membahas soal karantina.
Apakah dengan masa karantina yang sekarang 3 hari itu apakah cukup, Bu Nadia?
Dan juga ancaman gelombang COVID-19 ketiga yang ada di depan mata.
Apakah masih tepat mengambil langkah karantina 3 hari?
Pertama mungkin untuk varian Delta AY 4.2 ini.
Sebenarnya oleh WHO sendiri belum dikategorikan sebagai varian of concern ataupun varian of interest ya.
Jadi kita tahu bahwa AY.4.2 ini masih dianggap sebagai varian under monitoring.
Artinya kecurigaan kita tentang dia dikatakan lebih cepat menular, mempengaruhi vaksinasi ini.
Masih terus dalam kajian ya.
Apakah betul-betul kondisi tersebut ada terjadi di dalam populasi.
Nah, terkait dengan karantina.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Menko Marves.
Bahwa kan kita akan terus melakukan evaluasi ya.
Dalam rangka tentunya kalau kita lihat situasi laju penularan.
Kita ini kan sudah terus membaik ya, Mbak Tiffany ya.
Dan ini kita berusaha untuk menekan kasus terus menerus serendah mungkin dalam jangka waktu yang lama.
Yang artinya termasuk juga mengevaluasi berbagai kebijakan-kebijakan yang sudah kita terapkan.
Jadi artinya kalau saat ini kita menerapkan karantina 3 hari dan 5 hari.
Apakah nanti akan berubah menjadi 7 hari?
Ini tentunya tergantung dari eskalasi masalah varian baru ini juga ya.
Apakah memang nanti kita perlukan.
Karantina yang lebih lama untuk mendeteksi kemungkinan masuknya varian baru ini.
Tapi saat ini dengan adanya kebijakan karantina 5 hari untuk penerima vaksin pertama.
Dan 3 hari untuk penerima vaksin yang sudah lengkap.
Ini masih cukup ya untuk kita mendeteksi.
Karena 3 hari PCR plus 3 hari karantina itu sudah 6 hari.
6 hari itu adalah masa inkubasi dari COVID-19.
Nah, kalau kemudian jadi 5 hari kan jadi 8 hari ya.
Kurang lebih itu pertimbangan mengapa kemudian 3 hari memungkinkan dengan kondisi vaksin sudah lengkap.
Bu Mas Dalina, apakah itu bisa diterima?
Apa pernyataan dari Bu Nadia.
Walaupun virusnya masih under monitoring.
Masih diteropong gitu.
Diamati gerak geriknya apakah ini membahayakan atau tidak.
Tapi bagaimanapun kita harus punya mitigasi.
Karena kita pernah ada di beberapa puncak gelombang.
Dan juga ancaman gelombang di depan mata.
Memang agak sedikit mengkhawatirkan.
Dengan karantina 3 hari.
Sekalipun memang tes PCR-nya berlaku 3 hari.
Tetapi 3 hari itu adalah maksimal.
Kalau dia pada hari ini dites.
Kemudian hari ini berangkat.
Sebenarnya kan hanya 3 hari juga gitu.
Tidak jadi 6 hari.
Nah, ini yang menjadi kekhawatiran kita.
Terutama untuk varian varian.
Yang saat ini menular dengan sangat cepat.
Sebenarnya Delta dan Delta Plus itu.
Sudah menjadi variant of concern.
Walaupun kemudian derivat atau cabang di bawahnya itu banyak.
Tetapi deltanya sendiri sudah menjadi variant of concern sejak awal.
Nah, jadi ini yang menjadi perhatian kita.
Kita berharap mudah-mudahan tidak.
Masuk ke Indonesia.
Dan genome sequencingnya kita harapkan.
Tidak hanya pada mereka yang positif.
Dari hasil pemeriksaan PCR yang masuk.
Tetapi juga dilakukan di populasi atau di komunitas.
Karena terkadang sinyal itu kita dapatkan.
Di komunitas setelah lolos dari masa karantina yang terlalu singkat.
Beberapa memang ada sih.
Beberapa negara yang kemudian berusaha untuk mengurangi karantina.
Dengan vaksin dua kali.
Tetapi kalau kita lihat.
Jika 4.2 AY 4.2 ini kemudian berpengaruh terhadap vaksin.
Maka sebenarnya vaksinasi dua kali itu juga.
Tidak menjadi jaminan bahwa virus tersebut akan masuk ke Indonesia.
Memang kebijakan itu dinamis.
Artinya dia bisa berubah dengan cepat.
Mengikuti apa yang terjadi di lapangan.
Tetapi jauh lebih baik kita mencegah di awal.
Daripada kemudian kita memadamkan api.
Ketika dia sudah masuk.
Dan ini juga menjadi tantangan yang berat.
Bagi teman-teman di wilayah pada layer kedua.
Ketika karantina di pintu masuk.
Kemudian tidak mampu mencegah itu.
Maka layer keduanya adalah karantina atau isolasi di wilayah.
Nah, ini yang menjadi agak sulit.
Ketika mereka kemudian sudah menyebar.
Dan melakukan containmentnya juga menjadi lebih sulit.
Tetapi saat ini karena itu sudah diputuskan.
Mari kita lihat beberapa minggu ke depan.
Dan kita berharap masyarakat juga.
Waspada terhadap kenaikan kenaikan kasus ini.
Karena beberapa wilayah sudah mulai ada kenaikan kasus.
Walaupun memang dikonfirmasi belum masuk ke Indonesia untuk AY 4.2.
Jadi memang ada potensi ancamannya itu adalah mutasi di dalam negeri sendiri itu ya.
Di dalam negeri, di dekat di sekitar lingkungan kita.
Nah, kemudian bagaimana sepatutnya atau seharusnya mencegah atau upaya mitigasi?
Jangan sampai yang tadinya dari indikasi bisa jadi mendominasi.
Nah, bagaimana karena ancaman ini walaupun ya masih dalam kajian.
Tadi Bu Nadia sampaikan, Bu Mas Dalina.
Sangat berbanding terbalik dengan apa yang terjadi sekarang.
Banyak sekali relaksasi ya kan, mobilitas di Indonesia di dalam negeri pun juga.
Juga semakin apa ya, semakin lowong atau semakin longgar dengan adanya penurunan level PPKM ini?
Ya, jadi upaya utama untuk memutus rantai penularan adalah isolasi dan karantina sebenarnya.
Jadi isolasi dan karantina yang disiplin pada tingkat wilayah itu juga menjadi intervensi yang efektif untuk memutus rantai penularan.
Jika kemudian AY 4.2 masuk ke Indonesia.
Jadi tracing yang kuat, kemudian juga vaksinasi yang dipercepat.
Serta masyarakat tetap kita minta, sekalipun memang masyarakat mulai abai dengan protokol.
Tetap diminta untuk melakukan atau tetap patuh pada 3M ya.
Dari kita semua.

Varian yang menjadi varian of.
Monitoring ini tidak dibawa oleh pelaku perjalanan luar negeri atau pelaku perjalanan internasional.
Tapi mutasinya ini berkembang atau bermutasi di Indonesia sendiri justru.
Nah, kalau seperti itu kan alih-alih kita sibuk memperketat perbatasan.
Kalau udah masuk jangan sampai kecolongan, justru jangan ngelebar ke mana mana.
Ya, jadi memungkinkan sekali ya bahwa mutasi turunan seperti AY.4.2 ini kita temukan di dalam negeri ya.
Karena kalau kita sekarang ya, kita sudah menemukan 22 jenis turunan daripada Delta.
Jadi potensi AY 4.2 itu selain tentunya ada ancaman.
Terutama yang ancaman terbesar adalah masuk dari luar negeri ya.
Tapi kemungkinan untuk
Di dalam terjadi mutasi dengan gambaran perubahan protein yang sama dengan AY4.2 itu juga memungkinkan.
96% itu masih merupakan virus COVID-19 yang bersirkulasi.
Tetap tadi seperti disampaikan Bu Mas Dalina.
Bahwa kita tetap harus menjalankan protokol kesehatan.
Peningkatan mobilitas itu pasti akan terjadi dengan semakin banyaknya relaksasi yang kita lakukan.
Dan semakin meningkatnya aktivitas ya.
Artinya bagaimana kemudian orang bisa berdagang, orang bisa ke mal, bisa melakukan aktivitas ibadah.
Ke kantor, dan kemudian juga aktivitas lainnya.
Ini pasti akan terjadi peningkatan mobilitas.
Dan tentunya sebagai upaya untuk antisipasi peningkatan COVID.
Mobilitas ini harus diimbangi dengan protokol kesehatan.
Dan selain itu kita tahu bahwa kriteria PPKM sebagai sistem kewaspadaan ya untuk kabupaten kota.
Itu tetap terus dijadikan suatu dasar untuk mengevaluasi kondisi kabupaten kota.
Jadi apakah laju responnya, testingnya, tracingnya itu cukup atau tidak untuk mendeteksi kasus-kasus positif.
Nah, ini termasuk juga merupakan upaya untuk kita mengantisipasi.
Jangan sampai kita kecolongan.

Dan khususnya kemungkinan ada varian AY 4.2 ini.
Jangan sampai kecolongannya itu, Bu Nadia.
Apakah juga bisa salah satunya dengan cara menutup pintu masuk Indonesia bagi mereka-mereka?
Atau pendatang yang berasal dari negara yang saat ini tengah dilanda AY.42 ini?
Ya, kembali lagi bahwa alternatif itu bisa kita lakukan.
Tetapi tentunya ada pertimbangan.
Pertimbangan lain ya.
Kalau kita melihat pertama AY4.2 ini kan belum masuk sebagai virus of concern ya.
Walaupun tadi dikatakan varian Delta itu adalah varian yang virus of concern.
Tapi turunan AY 4.2 sendiri ini juga belum dikatakan sebagai varian of interest.
Jadi perlu tentunya kewaspadaan ya.
Tetapi apakah kita perlu menutup pintu masuk kita dari negara negara yang
Sudah melaporkan ada AY 4.2, tentunya ini ada beberapa hal yang jadi pertimbangan.
Kita juga tahu bahwa pintu masuk negara kita untuk warga negara asing yang akan berkunjung.
Itu juga sudah menggunakan dua kriteria ya.
Dan kondisi daripada asal WNA tersebut adalah pada level PPKM 1.
Dan 2. Dan juga untuk pintu masuk itu kita tahu bahwa baik pintu masuk udara, laut, dan darat itu tidak semuanya kita buka ya. Kita hanya ada 5 tempat pemeriksaan untuk imigrasi bandara.
Kalau untuk pelabuhan laut itu ada 9 dan untuk darat itu ada 8. Jadi melalui jalur-jalur inilah yang artinya lebih.
Fokus ya untuk kemudian kita bisa menyaring dan mencegah masuknya varian AY.4.2 ini.
Oke, tentunya kita harapkan tidak ada temuan varian AY.4.2 ini.
Masuk ke Indonesia, tapi apa pun itu kita tetap harus tidak boleh lengah.
Tetap waspada, ya kan, sekali lagi harus tetap menegakkan disiplin protokol kesehatan.
Terima kasih Bu Mas Dalina Pane dan juga Ibu Siti Nadia Tarmizi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam ibu-ibu, sehat selalu.
Selamat malam, sehat semua ya.